Bisa keluar dari sini. Clara benar-benar gila. Sampai aku jadi tahanan dia.
Seperti ini ya?
Duh, siapa lagi sih yang datang?
Banyak banget tamu yang datang hari ini.
Ngapain kamu ke sini?
Karena aku ada keperluan sama dia.
Itu suara Putri.
Enggak.
Emangnya kamu ada urusan apa sih sama Tante Andis?
Ingat ya, Putri.
Jangan pernah kamu berani injak rumah ini lagi.
Ini semua gak ada urusan ya sama kamu.
Enggak, enggak.
Gak boleh. Kamu gak bisa ya ngusir aku.
Enggak, sekarang kau pergi.
Enggak, aku gak akan pergi sebelum aku ngomong.
Tante, aku perlu bicara sama Tante.
Tante juga mau bicara sama kamu.
Kita bicara di kamar Tante aja ya.
Kok Tante Andis malah narik Putri sih?
Jangan sampai Raja tahu kalau misalnya ada Putri di sini.
Putri harus tahu aku ada di sini.
Tapi gimana caranya?
Kamu gak usah ikut ya.
Kamu gak usah ikut.
Tante cuma mau bicara sama Putri.
Kenapa aku nggak boleh ikut sih?
Waktu kamu bongkar makamnya Diego,
Kamu beneran lihat kan ada Diego di dalam kuburnya?
Pasti tante nanya kayak gini karena tante ragu kan.
Diego itu udah mati apa belum.
Tolong jawab aja pertanyaan tante ini ya.
sayangnya di pad collaborate seharusnya sudah mati
Jangan-jangan tante diteror sama orang yang sama.
ulous banget ya
Jangan bilang sama tante kamu juga diteror sama Diego.
Aku harus ketemu sama Putri.
Jatuh ke mana?
Lihat itu Putri.
Itu Diego masih hidup kan?
Itu kamu lihat sendiri kan?
Diego masih hidup.
Aku udah ketemu kok tante sama Diego.
Pokoknya sekarang aku akan nangkap Diego dan aku bakal bawa Diego.
Supaya Raja bebas.
Itu nggak mungkin.
Aku jelas-jelas sudah membunuhnya.
beberapa pacaran sekarang communal
Putri ada di ruangan sebelah.
Tapi cuma aku yang bisa miliki raja saat ini.
dapur apa itu
Clara, minggir, minggir. Clara, lepas. Raja. Itu Putri. Aku tahu.
Kamu diam di sini.
Aku harus lihat Putri.
Kalau misalnya kamu nanti keluar, nanti kamu ketangkap.
Aku harus lihat Putri.
Gak ada Putri.
Di luar tuh gak ada Putri.
Aku yakin dia Putri.
Gak, aku tahu.
Raja, kamu tenang.
Kamu tenang di sini, udah biar aku yang ngecek.
Siapa yang melempar botol api ini? Cepetan keluar!
Cepat pergi, pergi, cepat.
Cari, cari.
gak mungkin ini gak mungkin
Aku
Apa ini? Ah, gak mungkin! Ini gak mungkin! Ada apa sih ini? Tante kenapa sih Tante dari tadi teriak-teriak terus?
Kamu pikir tante teriak-teriak begini?
Gara-gara kayak anak kecil takut sama mati lampu gitu.
Diego masih hidup.
Jelas-jelas Diego itu udah meninggal, Tante.
Tante pakai ngomong Diego masih hidup lah.
Inilah itulah, apaan sih, Tante?
Putri, kamu harus cari Raja.
Cari Raja sampai ketemu.
Siapa pun orang yang meneror kita ini.
Dia nggak akan berhenti.
Sampai Raja menyerahkan diri ke polisi.